Banyak orang yang harus beralih profesi untuk bisa bertahan hidup di tengah pandemi.
Yang melanda tanah air.
Berdasarkan data dari Front Pembela Honorer Indonesia,
Koordinator Kabupaten Sukabumi.
Tanpa diberi honor selama.
1,5 tahun saat terjadi pandemi.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.